Eh, Mas Pur, ada apa lagi?
Waduh, gue lupa.
Kamu lupa apa, Pur?
Tadi tuh gue ketemu Pak Sopian.
Terus dia ngundang makan-makan.
Di restoran Padangnya Pak Sopian lah.
Wah, pasti bakal banyak makanan, Pur.
Gue mau ngajak Ani dong.
Kamu mah nyuri kesempatan.
Lu kan udah punya istri.
Calon aja belum pasti.
Ntar kita ketemu di tempatnya Pak Sopian aja ya.
Kita jalan bareng aja atuh, Pur.
Gue mau ngajak Ani dong.
Apa toh, Pak?
Cuci muka, baru minta makan.
Pakai ngajarin.
Kayak papa anak kecil aja.
Ya Mama udah tahu kalau papa itu udah gede.
Ngomong gedenya biasa aja dong.
Babe dari mana?
Mau tahu aja lu.
Mak masih kebelet pipis.
Mak pipisnya di rumah saya aja, Mak.
Gak biasa, Mak.
Nanti juga biasa, Mak.
Orang niatnya baik malah dimarahin.
Mak, risolnya udah dibungkusin semua.
Yaudah, makasih ya.
mak kasih ya
Semua udah beres, Bu.
Tinggal nunggu para tamu datang.
Tapi kok jam segini belum pada datang, Pak?
Ya, mungkin dalam perjalanan.
Bapak ngundang indak?
Ya, terima kasih.
Duduk dulu ya.
Tadi Pak Sopian ngajak makan di restorannya.
Emang udah buka restorannya?
Mau diresmiin sekarang.
Ya, batal atuh mau makan enak teh.
Ya, batal atuh mau makan enak.
Teh. Pak, sapunya mana lagi?
Tenang, sabar dong.
Pak Sofyan, selamat ya.
Makasih, Pak Haji.
Bener.
Selamat ya.
Pak Sofyan, restorannya bagus ya.
Atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, pompa di rumah saya rusak, Pak. Bisa benerin?
Eh, Mas Pur, ada apa lagi?
Gue mau ngajakin kamu makan enak. Di mana? Restorannya Pak Sopyan. Oh, yang tadi. Nah, tuh.
Kamu masih inget? Aku lagi males ke mana-mana. Kenapa? Males aja.
Ah, ayo ke restoran Bu Nur. Ya, kagak ada mah. Papa capek.
Mama mau ke mana? Mau ke restoran Bu Nur. Tapi ini loh, papamu males jalan katanya. Oh iya, hari ini ya? Ya udah.
Sama Bobby aja mah. Emang kamu tahu? Kemarin dikasih tahu sama Bunga pas lagi makan bakso.
Makan bakso apa pacaran? Ya udah, Mama mau jalan nggak?
Bapak, kenapa yang lain tidak datang?
Kalau ibu nanya begitu, Bapak jadi bingung.
Alhamdulillah. Ya, terima kasih. Silakan masuk. Ya, Pak, selamat ya, Pak ya. Terima kasih. Silakan masuk. Terima kasih, Ibu.
Makasih, Bu. Makasih. Ya, silakan masuk, Bu. Silakan.
Terima kasih buat bapak-bapak dan ibu-ibu yang sudah datang dan mau doa bersama.
Tadi, tujuan utama saya hari ini adalah memang itu, untuk meminta doa dari Bapak dan Ibu agar
Restoran ini dapat berjalan dengan lancar dan berkah dalam usahanya. Amin. Jadi menurut buku
Yang saya baca. Sofian, Udah ngapa? Iya. Kelamaan ya, buru lapar.
Maaf, Bu Nur, saya terlambat.
Acaranya juga baru dimulai.
Eh bang, cepet bang.
Helmnya sini.
Nih, Mak, ojak udah bawa nih, Mak.
Tukang servis kompa airnya.
Udah dibenerin kompanya?
Misi, Mak.
Bang, maaf ya kagak jadi.
Saya kirain abang bakalan marah.
Gue bakalan marah.